7 bungkus barang kena cukai hasil tembakau yang tidak dilekati pita cukai.
Bungkus atau 7.060 batang.
Dan kemudian sesuai dengan aturan.
Ada denda cukai yang harus dibayarkan. Dan
Dibayarkan di tempat yang senilai kurang lebihnya 15 juta.
Nah, ini memang sedang kita pelajari.
Jadi kita mendapat informasi dari masyarakat.
Terkait adanya penjualan rokok ilegal.
Di daerah Puring, Kabupaten Kebumen.
Kemudian kita berkoordinasi dengan tim Satpol PP.
Terhadap barang hasil kena cukai yang dijual Bapak Endar Suhendri.
Dari hasil pemeriksaan didapati terdapat sebanyak 7 bungkus.
Barang kena cukai hasil tembakau yang tidak dilekati pita cukai.
Kemudian setelah kita jelaskan terkait aturannya,
Nah, yang bersangkutan bersedia membayar denda.
Oke Mas, mungkin himbauannya Mas untuk penjual.
Untuk menghindari barang kena cukai ilegal.
Karena barang kena cukai ilegal itu sangat merugikan negara.
Karena barang tersebut belum membayar pajak negara atau cukai.
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital pay TV.